Sorangan, teu ngarti saya mah si Abah. Eh, Sardung, kenapa jadi nyalahin si Abah? Saya nggak terima. Ya sudah, kalau yang gitu kamu yang salah. Loh, Har, kenapa jadi nyalahin saya? kenapa kamu tidak ikut siapa? Gimana?
Ternyata si Boy, Pak, yang azan.
Suaranya enak banget.
Padahal si Boy biasanya paling juga bersolat jamaah sama saya, Pak.
Rajin sholatnya, Pak.
Kayaknya sih nggak pernah belentak-belentok.
Tolong rapatkan barisannya.
Skela sara.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mbak pacarnya Boy ya? Bukan. Emang kenapa?
Ya nggak apa-apa, Mbak. Cuman pengen nanya aja.
Oh, jangan-jangan kamu suka ya sama Boy?
Ih, enggak kok, Mbak.
Terus sukanya sama siapa dong?
Eh, baru aja diomongin ya.
Neti kok makin hari makin tambah cantik sih.

Tadi tuh gue ziarah ke makam nyokap gue.
Lagi juga nggak apa-apa kok.
Itu kan urusan laki-laki.
Ya nggak, Meti?
Ih, perasaan gue yang nanya.
Jangan-jangan nih ada getar-getar cinta nih.
Antara berdua nih.
Jangan mau jalan sama si dia nih.
Ntar jalan berdua ya kalau di tengah malam.
Disangka jalan sendiri lagi.
Ih, kuntilanak dong.
Jangan mau deh.
Gak boleh gitu. Baon tuh kelihatan kalau malam.
Cuman giginya doang. Lu sama kayak gue. Nggak nyari diri. Tiga hitam.
kayak dari diri
Keren nih. Nggak apa.
Itu soal pencarian babinya si Raya gimana tuh?
Belum berhasil, Bi.
Si Bang Kobar nggak mau ngaku kalau dia.
Buat ngadepin orang kejam kayak Kobar.
Kita juga harus kejam.
Maksud lo ngadepin orang jahat kita juga harus jahat gitu?
Terus apa bedanya kita sama mereka, Kal?
Udah deh, biarin aja deh.
Allah kan Maha Tahu yang mana yang terbaik buat kita semua.
Buat abahnya Raya juga buat Raya.
Jangan sok tahu deh.
Kalau masalah sok tau sih, Be.
Gua lagi aja lu yang kena.
Babinya Reva ke mana ya?
Kagak lah. Orang Babe kemari bareng babenya Reva kok.
Reva bawa babenya ke warung.
Babe aja yang pergi kok tadi ngadepinnya di warung.
Nah, Revanya masih ada no di warung.
Oh, mungkin babenya Reva udah balik ke warung kali nyamperin Reva.
Tumben banget Reva ke warung sama bapaknya.
Kayaknya si Reva nih lagi.
Merubah pandangan babenya terhadap lo, Boy.
Ya, kayaknya sih agak berhasil tuh usahanya si Reva.
Dia suka sama suara azan lo.
Alhamdulillah lagi kalau begitu.
Yaudah yuk kita ke warungnya.
Babe duluan deh.
Mau di barang nggak, Be?
Ya, lu pakai sepatu dulu repot, warung gua kosong noh.
Si Betty doang sendirian.
Oh. Nggak nyadar diri pada ngaca dulu.
Kenalin dong, ini teman-teman aku semua nih.
Rih, ini babe lu.
Utang, Om.
Anak motor baik-baik kan, Pi?
Iya, pulang. Pi, yaudah deh.
Kalau gitu aku.
Tapi nunggu Babe datangnya biar aku bisa pamit.
Nggak perlu, karena papi harus segera buru-buru.
Papi mau ketemu dengan klien.
Kenapa mesti didorong?
Kan motor kita nggak mau.
Harusnya lo bersyukur ya.
Jadi kan kita irit bensin.
Lagian kan lu udah biasa.
Bensin lo habis, jadi suka dorong-dorong motor.
Justru nih mumpung ada.
Jadi kita harus pakai.
Gak boleh kayak gitu dong.
Di sana tuh banyak orang yang mau sholat.
Motor kita tuh berisik.
Nanti keganggu sama konsentrasi mereka.
Gue juga suka kagak khusyuk sholatnya.
Kalau ada motor lewat.
Sholat aja jarang lo.
Udah, Rip.
Lagi juga kan ayah lo ada meeting.
Udah pulang aja.
Ntar sampein aja ke Babe.
yaudah deh ya
gila oh kacau banget

terima kasih terima kasih
juang berikan salah satu peluang
pergi permainsan loncat
Tadi barusan kamu sama papa kamu ya?
Iya nih, aku udah di jalan.
Ya, aku kan tadi barusan selesai sholat di masjid.
Ini aku baru nyampe di warung.
Kamu tadi dari masjid juga?
Untung aja aku nggak sengaja nggak ngasih tahu Reva kalau Boy ada di masjid.
Kalau enggak, Reva pasti nahan aku nungguin si Boy. Yang ada.
Kalau ketemu si Boy, aku nggak mungkin juga ngomelin si Boy di depan siapa ini bapak tua ini.
Oh yaudah gak apa-apa.
Salam aja ya buat papa kamu.
Nanti aku salamin ya.
Pi, ada salam tuh dari Boy.
Emangnya tadi papi gak ketemu ya sama Boy di masjid?
Gue gak tahu.
Gue harus ngehibur lo pake apa biar lo gak sedih?
Tapi gue tau kok, lo pasti lagi sedih banget kan.
Lo tuh masih mau kita di sini nemenin lo atau lo mau kita pulang aja?
Sorry ya guys, kalau misalkan sifat gue bikin kalian bete kayak gini.
Tapi gue bener-bener sedih.
Gue takut kalau misalkan bener-bener terjadi sesuatu hal sama Abah.
Gimana kalau misalkan Abah itu meninggal?
Gue jadi ikutan sedih.
Gak boleh ngomong gitu ya.
Abah gak kenapa-napa.
Abah, Abah.
Jadi kolot teh degong-degong teuing atuh balapan sorangan.
Teu ngarti saya mah si Abah.
Eh, Sardung, kenapa jadi nyalahin si Abah?
Saya nggak terima.
Ya sudah, kalau yang gitu kamu yang salah. Loh.
Kenapa kamu tidak ikut siapa? Har.
Kenapa jadi nyalahin saya? Gimana ente?
Terserah, Bondan kamu yang salah lah.
Be, Sardung, kamu jangan nyari siapa yang salah.
Sudah jelas yang salah itu si Kobar. Ngerti nggak kamu?
Geus jelas nu salah si Kobar, nah lain dicekek si Kobar.
Tadi ada ngariweuh.
Sekarang tadi kan si Kobar bilang nggak tahu Abah ada di mana.
Itu masalahnya.
Tapi yang jelas pasti Abah ketemu sama Kobar.
Tapi feeling aku, si Alex sama Rio tahu semua tentang ini, Om.
Si Kelek jeung si Soneo.
Kudu beunang eta budak.
Om Dudung benar.
Gue juga yakin banget.